Bagus-bagus saja, tapi kan harus dibuat regulasinya dulu.
Regulasinya itu ada regulasinya, terus bagaimana kalau orang itu misalnya tidak ada pembimbingnya.
Bisa apa enggak?
Regulasinya kan, kalau regulasi itu atau undang-undang itu kan mempertimbangkan segala hal.
Dan undang-undang itu bisa berlaku bisa lama, mungkin 10 tahun baru dievaluasi.
Ini kan juga tujuannya untuk mengurangi antrian yang panjang.
Ya, banyak-banyak opsi.
Bisa saja misalnya caranya bagaimana?
Sekarang ditutup pendaftaran itu selama 3 tahun atau selama sekian tahun.
Orang porsi-porsi tambahan semuanya itu yang punya porsi di ini.
Baru misalnya 5 tahun baru dibuka. Nah,
Masalahnya opsi-opsi seperti itu kan harus diwacanakan dulu.
Disetujui dan segala macam opsi lah, tujuannya untuk kebaikan kita bersama.
Tapi dari pihak kementerian sudah melakukan sosialisasi ke pihak KPIH belum, Pak, terkait wacana haji sekali seumur hidup ini?
Yang ada itu melalui BPKH, Badan Keuangan Haji itu adalah justru mengkampanyekan mendaftar haji masih muda.
Semua kaitannya itu kaitan ekonomi.
Itu sebetulnya itu maksudnya.
Jadi kalau dengan uang orang meletakkan di uang di bank dalam waktu sampai 40 tahun kan.